Sementara itu, Presiden Jokowi juga tidak butuh waktu lama.
Maka statement Bapak yang hari ini mencoba mengklarifikasi.
Di situ ada lapangan basketnya, tapi nggak ada tim basketnya.
Nah, itu juga merupakan mungkin karena kita banyak sekali member yang aktif.
Dari Subang berinovasi mendaur ulang daun nanas menjadi benang.
Ya, sampel yang sebetulnya sampel yang menjadi kembali gold standarnya adalah.
Pemungut cukai itu berdiri jauh-jauh.
Ini nanti ketika sudah selesai proses pembakaran.